Puluhan ribu beras impor asal Vietnam tiba di Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi.
Pihak pelabuhan sudah memeriksa setiap dokumen beras impor.
Ribu ton beras impor ini rencananya akan dimasukkan ke gudang Bulog di Banyuwangi.
Dan akan didistribusikan ke wilayah Indonesia Timur, khususnya Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Ambon, dan Papua.
Sebelumnya pemerintah berencana untuk mengimpor beras sebanyak 219 ribu ton untuk keperluan ketahanan pangan. Bongkar beras impor dari Thailand sebesar 20 ribu ton di gudang Bulog Buduran, Surabaya. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di sana. Selamat sore, Eka. Eka, beras impor yang baru tiba hari ini merupakan lanjutan dari impor sebelumnya. Sehingga hingga hari ini sudah berapa banyak beras impor yang masuk di Surabaya? Ya Punca, memang rencananya untuk Subdivre 5 Jawa Timur ini, gudang Bulog nanti akan menampung sekitar 40 ribu ton beras impor yang datang dari Thailand. Jika informasi yang saya dapatkan, ya ini 20 ribu ton nanti akan berada di gudang Banyuwangi, sementara 20 ribu ton lainnya akan berada di gudang Buduran Sidoarjo ini, tempat saya berada saat ini. Dan saat ini adalah proses bongkar muat dari Pelabuhan Tanjung Perak menuju ke gudang yang berada di kawasan Buduran ini, dan belum
Didistribusikan ke sejumlah wilayah memang di sana mengalami kekurangan beras.
Maka itu bisa dilakukan oleh pemerintah.
Sementara memang hingga saat ini kita masih belum bisa mengetahui.
Berapa sebenarnya besaran harga yang nantinya akan didistribusikan.
Ke seluruh wilayah di Indonesia ini dan wilayah mana saja yang nanti akan menjadi target distribusi.
Karena pemerintah memang harus melakukan pemetaan secara serius.
Bahwa nantinya agar beras yang diimpor ini jatuh ke tangan yang benar.
Atau juga benar-benar dikonsumsi oleh masyarakat yang memang membutuhkan beras tersebut.
Atau di wilayah-wilayah yang memang mereka tidak memiliki surplus beras.
Seperti yang berada di wilayah Jawa Timur.
Jika di Jawa Timur sendiri tadi juga sudah disampaikan bahwa sebenarnya Jawa Timur adalah
Wilayah yang kerap sekali justru mendistribusikan berasnya ke sejumlah wilayah lain.
Yang mengalami kekurangan beras.
Ini yang menjadi pekerjaan yang cukup serius dari pemerintah.
Bahwa pemetaan atau mungkin juga distribusi beras ini harus benar-benar dipantau oleh pemerintah.
Begitu juga oleh DPR RI tidak hanya mengkritisi saja.
Tetapi juga harus turut membantu bahwa kerja pemerintah.
Ini akan berjalan secara serius nanti jatuh kepada masyarakat.
Karena kita sudah tahu sendiri bahwa sekitar 15 triliun rupiah dikeluarkan.
Atau disiapkan oleh Bulog ini untuk bisa memasukkan beras dari Vietnam.
Kemudian Thailand, juga dari Pakistan nanti akan masuk di Indonesia.
Sekitar sebanyak 281 ribu ton.
Ini benar-benar harus dilakukan pemantauan secara serius oleh pemerintah.
Dan di sisi lain lagi Punca, jika menurut saya tidak hanya itu.
Bahwa pemerintah benar-benar harus mencapai swasembada pangan ini.
Daulat pangan ini tidak dari impor.
Tetapi dari produksi dalam negeri yang justru digenjot seharusnya.
Atau dengan memperluas wilayah pertanian dan meminta.
Atau memberikan semangat atau stimulus kepada petani.
Tidak melalui impor ini karena dikhawatirkan justru impor beras ini nantinya akan.
Membuat petani menjadi malas untuk menanam karena memang harga beras justru nantinya.
Di tingkatan petani itu harganya cukup rendah ketika sampai di pasar.
Harganya justru tinggi.
Ini yang harus dilakukan pemantauan dari pemerintah.
Yakni tidak hanya dari proses distribusi atau juga proses.
Impor saja yang dilakukan, tetapi juga harus memantau dari wilayah bawah.
Bahwa petani ini tidak boleh kehilangan semangatnya untuk bertani.
Kemudian Indonesia menjadi negara yang justru sebagai importer beras terbesar di
Di seluruh dunia. Ini yang harus menjadi langkah serius oleh pemerintah.
Dan juga evaluasi karena ini sudah menjadi kekhawatiran dari banyak petani.
Pastinya di wilayah Jawa Timur bahwa jika impor terus dilakukan.
Maka khawatirnya justru petani diabaikan dari tingkat kesejahteraannya.
Meski pemerintah mengaku masih saja.
Terus bisa menyerap beras petani, tapi banyak hal yang memang harus dilakukan.
Evaluasi atau juga pemantauan secara serius dari pemerintah.
Agar hal ini tidak terus dilakukan, impor ini tidak terus berjalan.
Karena sebenarnya memang impor ini bisa diatasi jika memang kebutuhan beras dalam negeri ini.
Bisa dipenuhi secara keseluruhan oleh seluruh petani yang berada di wilayah Indonesia. Punca.
Oke baik, terima kasih Eka Rima atas laporan.